Larangan mudik Lebaran tahun ini mendapatkan respon beragam. Bahkan sebagian masyarakat sengaja mudik lebih awal.
Menyiasati larangan mudik oleh pemerintah.
Lalu bagaimana agar aturan larangan mudik bisa lebih efektif dilakukan demi mencegah penyebaran COVID-19?
Kita akan mengulasnya bersama sosiolog UI Imam B. Prasojo. Mas Imam, selamat malam.
Mas Imam, mari berbicara mengenai mudik yang memang sudah sangat melekat dengan tradisi Indonesia.
Dengan adanya pembatasan kemudian tak serta-merta menghentikan niat mudik masyarakat.
Kemarin Presiden Jokowi sudah menegaskan masyarakat dilarang mudik.
Bagaimana Mas Imam melihat aturan pemerintah saat ini? Sudah cukup clear kah atau membingungkan masyarakat?
Ya, kalau dibandingkan dengan tahun lalu ya, sekarang kelihatan jauh lebih baik lah ya.
Artinya kontradiksinya lebih kecil.
Namun demikian masih banyak lubang-lubang ya yang saya belum.
Mendengar itu bisa diatasi karena orang itu tidak boleh mudik.
Itu kan secara mikro ada konsekuensi.
Ada orang-orang yang memang terpaksa harus mudik, misalnya karena pekerjaan di kota itu sudah tidak ada dalam periode itu.
Sehingga dia perlu difikirkan bagaimana dia.
Bisa bertahan di kota pada saat dia buruh harian misalnya.
Tidak mendapatkan suplai untuk makan mereka.
Nah, tapi pada saat yang sama juga kita perlu mendengar juga.
Misalnya upaya-upaya pertahanan komunitas di daerah tujuan.
Nah, dulu sangat bagus sekali ya.
Ada gerakan untuk masing-masing komunitas itu melakukan isolasi mandiri misalnya.
Bagi orang-orang yang datang dari kota ya untuk direview.
Jadi pertahanannya berlapis-lapis.
Tidak hanya dari tempat pemberangkatan atau tempat di jalan ya pada saat mereka menuju ke tempat asal.
Tetapi juga di daerah masing-masing.
Yang harusnya digerakkan untuk melakukan screening.
Nah, kalau itu terjadi maka efektivitas akan jauh lebih baik.
Tapi jangan sampai lupa bahwa orang-orang yang terpaksa harus mudik.
Yang tadi saya jelaskan secara ekonomi itu biasanya terpepet ya.
Karena tidak ada income.
Itu yang juga tidak boleh diabaikan.
Berusaha memahami masyarakat.
Bahkan ada yang mengatakan meski dilarang kami tetap pulang.
Karena memang keinginan mudik tahun ini lebih besar dibandingkan tahun lalu yang sudah tertunda begitu ya.
2 tahun ini, Mas Imam.
Artinya tantangan pemerintah untuk meyakinkan masyarakat, menyadarkan masyarakat lebih besar lagi.
Ya, tidak mungkin.
Pemerintah bekerja sendiri.
Ini kan sebetulnya ada sebuah tantangan yang lebih besar ya dibanding misalnya kepentingan-kepentingan pribadi.
Kita lihat kalau data di negara-negara lain, apalagi misalnya India.
Ini bahkan WHO mengatakan bahwa dunia menghadapi krisis kembali.
Yang bahkan bisa jadi lebih serius dari sebelumnya.
Nah, sementara
Itu upaya-upaya yang dengan susah payah kita lakukan, misalnya upaya vaksinasi misalnya.
Yang sekarang sebetulnya belum selesai.
Itu bisa menjadi kurang efektif ya kalau seandainya kita tidak bisa menunda kebahagiaan.
Atau menahan diri untuk tidak melakukan yang kita inginkan ya.
Karena memang saya bisa memahami.
Dorongan-dorongan kultural ya yang sangat sangat berat untuk ditinggalkan.
Tetapi jalan keluar dulu pengalaman tahun yang lalu misalnya digerakkan lebaran virtual misalnya.
Memang secara tatap muka ya dia tidak bisa bertemu dengan seluruh saudara-saudara di kampung halaman misalnya.
Tetapi dia bisa terobati paling tidak.
Ya, dengan fasilitas pemerintah misalnya menggalakkan lebaran virtual.
Komunitas juga bergerak untuk menyediakan upaya upaya itu.
Nah, jadi itu harus diimbangi dengan upaya-upaya masif juga ya.
Tidak hanya sekedar larangan-larangan.
Saya kira itu yang harusnya dilakukan dan mudah-mudahan masih ada waktu sekarang.
Untuk membangkitkan.
Screening di masing-masing komunitas.
Ya, kalau ada yang bocor ya terpaksa dia pulang.
Jangan sampai kemudian nanti dia membawa musibah.
Untuk datang pulang kampung untuk bersuka cita ya.
Tapi malah menimbulkan musibah.
Nah, itulah makanya ketahanan komunitas harus dibangkitkan.
Kepala desa, tokoh masyarakat di masing-masing kampung.
Dan kemudian screening-screening yang dilakukan.
Tidak hanya di dalam wilayah tempat pengirim ya atau di perjalanan.
Tetapi juga pada saat mereka sampai di kampung halaman.
Mas Imam melihat bagaimana kondisi saat ini?
Banyak warga yang sudah curi start mudik lebih awal.
Karena menyiasati larangan mudik dari pemerintah.
Bagaimana kita memaknai tradisi mudik ini yang memang sangat lekat sekali dengan kebudayaan Indonesia?
Ya, ada hal-hal sifatnya kultural ya.
Karena orang ingin sekali ketemu dengan banyak saudara yang selama ini menjadi bagian budaya untuk bertemu.
Bertatap muka ya di saat Idul Fitri.
Tetapi di situasi pandemi seperti ini,
Kalau kesadaran tumbuh, maka berkumpul dengan saudara itu.
Bisa jadi musibah.
Dan itu sudah banyak kasus terjadi.
Nah, tetapi kalau kesadaran tidak tumbuh, ya tentu mau tidak mau upaya-upaya pencegahan yang lebih memaksa bisa dilakukan.
Misalnya tadi yang dilakukan oleh pemerintah.
Betul-betul melarang, misalnya memberi sanksi kepada PNS misalnya.
Dan tidak hanya PNS, harusnya juga perusahaan-perusahaan BUMN.
Terus melebar ke perusahaan-perusahaan swasta.
Dan banyak lagi sanksi-sanksi itu bisa diberlakukan.
Nah, sekarang dengan adanya pembatasan atau pelarangan transportasi darat, laut, udara, dan lebih konsisten.
Mudah-mudahan ini akan mengurangi ya animo itu.
Apalagi kalau di tempat tujuan itu juga mengalami screening.
Nah, jadi mudah-mudahan tahun ini lebih baik dan kita terhindar dari lonjakan kembali.
Kalau tahun lalu jelas setelah Lebaran angka naik.
Nah, kalau itu terjadi lagi, artinya bisa jadi tenaga-tenaga medis setelah Lebaran bukannya mereka itu bisa istirahat.
Tetapi akan sibuk kembali seperti yang sebelum-sebelumnya.
Dan kita tidak
Ingin kembali ke situasi seperti tahun lalu.
Mas Imam, saya menangkap tadi kata kuncinya adalah konsisten.
Begitu banyak pernyataan yang disampaikan dari pemerintah.
Beberapa pejabat mengeluarkan pernyataan kontroversial.
Ini membingungkan masyarakat.
Bagaimana sebaiknya masyarakat menyikapi beragam statement yang mungkin saja memiliki narasi yang berbeda?
Ya, pertama memang.
Apa yang terjadi pada diri kita itu kan sebetulnya tanggung jawab utama pada diri kita sendiri.
Tanggung jawab tentang keselamatan keluarga ya juga kita sendiri yang menentukan gitu kan.
Nah, pemerintah ini adalah faktor eksternal ya.
Yang apa pun kebijakan yang dicanangkan.
Sebetulnya tanggung jawab itu ya pada kita sendiri gitu kan.
Nah, ini yang harusnya ditekankan ya para tokoh masyarakat ya.
Di setiap komunitas itu tidak hanya tanggung jawabnya kepada dirinya.
Kepada keluarganya, tetapi juga kepada komunitas.
Nah, kalau itu solidaritas, ketangguhan komunitas itu dibangun.
Maka saya kira apa pun kebijakan ya itu tidak akan terlalu berpengaruh.
Nah, tetapi dalam situasi yang kesadaran itu belum begitu kuat.
Bahkan ada yang tidak percaya terhadap pandemi ini.
Maka pemerintah, upaya-upaya pemerintah menjadi sangat sangat menentukan.
Nah, kebijakan sekarang menurut saya jauh lebih baik daripada Lebaran yang lalu.
Nah, hanya saja banyak kekurangan-kekurangan yang harusnya bisa diperbaiki.
Sehingga pada saat hari Lebaran nanti tidak terjadi penumpukan.
Nah, itu penularan itu.
Kan prosesnya pada saat juga perjalanan.
Itu kalau seandainya itu dibuka dan kemudian transportasi itu dimungkinkan.
Maka terjadilah itu penumpukan-penumpukan perjalanan pada saat mudik.
Nah, terus juga pada saat sampai di tempat tujuan, itu ada ritual-ritual.
Ya, mulai Idul Fitri sampai halal bihalal.
Ya, orang berkerumun, saling bersalaman, kemudian melakukan pertemuan-pertemuan.
Itu di situ juga itu. Apalagi terus kemudian kembali lagi.
Baik, artinya konsisten, masyarakat juga harus bertanggung jawab.
Pemerintah juga harus konsisten implementasinya di lapangan, kita tunggu bersama.
Mas Imam, terima kasih sudah berdiskusi bersama kami malam hari ini.
Salam sehat selalu.
Sebagai tersangka pelaku penganiayaan terhadap perawat di Rumah Sakit Siloam Sriwijaya Palembang.